Saya mau cari susu yang segar nih. Kebetulan saya sudah jalan-jalan di kawasan Pondok Ranggon, Cipayung, Jakarta Timur.
Untuk mencicipi langsung susu segar dari kandangnya.
Dan saya mau ketemu dengan Pak Faruk nih.
Nah, kebetulan Pak Faruk udah ada.
Pak, ini apa nih, Pak?
Susu sapi, Pak.
Susu sapi. Oke, nah saya pengen Pak, gimana caranya kita meras susu.
Faruk Hadomi adalah salah satu pemerah susu sapi yang berada di kawasan peternakan sapi perah Pondok Ranggon, Cipayung, Jakarta Timur.
Ia merupakan generasi keempat sebagai peternak sapi perah.
Yang usahanya diwariskan turun-temurun dari kakek buyut.
Yang dulu peternak sapi di Kelurahan Kuningan Timur, Setiabudi, Jakarta Selatan.
Setiap hari Faruk bersama beberapa orang pekerja memerah susu.
Susu sapi.
Sebelum memerah, bagian payudara sapi dibersihkan terlebih dahulu dengan air.
Serta diolesi mentega supaya saat memerah sapi lebih licin.
Sapi juga akan merasa lebih nyaman.
Susu yang diperah kemudian disaring dan dimasukkan ke dalam wadah yang sudah disiapkan.
Nah, susu yang sudah disaring ini kemudian bisa langsung diambil oleh loper susu.
Dijual ke pabrik susu pasterisasi.
Dan dititipkan ke Koperasi Peternakan Sapi Daerah Jakarta wilayah Pondok Ranggon.
Tapi kalau saya yang meras ini bisa setengah jam ini, Pak.
Untuk memerah susu sapi ternyata tidak boleh semaunya loh.
Ada waktu yang sudah ditentukan agar mendapatkan jumlah susu yang cukup dengan kualitas yang baik.
Pak, sebenarnya kan banyak yang belum tahu nih, Pak Faruk.
Kapan waktu yang paling tepat untuk
Memeras susu ini dari sapi gitu loh.
Kalau pagi itu waktunya itu jam 3.
Oke, jam 3.
Pagi. Kalau yang sore itu jam 1 siang. Jam 1.
jam satu siang
Kenapa dua waktu itu dipilih, Pak? Alasannya kenapa?
Karena udah jangka waktunya, Pak.
Nanti biar waktu istirahatnya itu cukup.
Jadi sapinya nggak terlalu capek begitu.
Oke, seperti jadi nggak boleh juga terlalu sering gitu ya, Pak?
nggak boleh terlalu sering
Selain Faruk, ada juga peternak sapi lain yang masih meneruskan usaha susu sapi segar warisan dari pendahulunya.
Seperti Ila Zalilah.
Ila bersama teman-teman peternak sapi perempuan.
Rajin berinovasi membuat olahan susu sapi segar.
Seperti varian rasa buah.
Ila berharap Dinas Peternakan DKI bisa membantu mengembangkan usaha susu sapi segar yang ia geluti.
Caranya dengan mencarikan jalur pemasaran yang lebih besar.

Dirinya hanya bisa memasarkan hasil usahanya ke sekolah-sekolah atau pesantren yang sudah jadi langganan.
Itu pun menurutnya pendapatannya masih belum seberapa.
Dan saya ingin bekerja sama dengan Inas, minta bantuan untuk pemasarannya.
Kamu yang belum itu, belum punya yang hebat gitu ya. Saya masih dari mulut ke mulut.
Masih dari ya.
Nggak begitu sehebat.
Perusahaan lain yang mengiklankan ya, mempromosikan usahanya.
Mengonsumsi susu sapi segar bagi sebagian orang dipercaya menyehatkan tubuh.
Salah satunya adalah Emi Mangunsong.
Ibu beranak tiga ini setiap hari bisa menghabiskan 1 liter susu segar untuk memenuhi kebutuhan gizi keluarga.
Terlebih, mengonsumsi susu segar dari produsen lokal.
Sekaligus membantu perekonomian para peternak sapi perah.
Satu, lebih sehat, yang kedua itu tidak ada campuran penambah rasa begitu.
Yang saya tahu penambah rasa itu berarti tambahan gula.
Sementara kalau misalnya ada tambahan gula.
Yang saya takutnya nanti malah kelebihan kalori yang ujung-ujungnya nanti malah jadi obesitas seperti itu.
Ekor sapi perah, 5.000 liter susu segar,
Bukan sekedar angka bagi 33 peternak sapi perah di Pondok Ranggon.
Ribuan liter susu segar, penanda eksistensi lintas generasi.